Ambruknya rumah dua lantai terjadi Sabtu lalu.
Rumah sebelumnya dalam keadaan kosong.
Karena sang pemilik kini menetap di Jakarta.
Selama tidak dihuni, rumah dijaga warga sekitar.
Satu minggu sebelum ambruk, Dharma yang menjadi penjaga rumah.
Sempat mendengar bunyi letakan dari sekitar rumah.
Pasca ambruk hingga Senin siang, kondisi rumah masih dibiarkan luluh lantak.
Lantai rumah turun hingga kedalaman sekitar 1,5 meter.
Sebulan 2 bulan kali datang mawasi rumah ini kan. Nah, terus tuh seminggu sebelum kejadian itu memang ada bunyi yang apa nah, kerak-kerak itu nah kan. Nah. Bangunan diperkirakan sudah berdiri selama 15 tahun.
Dan hanya ditempati jika pemiliknya singgah ke Banjarmasin.
Nani Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.